Bakal capres dari PDI Perjuangan Ganjar Pranowo berakhir pekan di Bandung, Jawa Barat. Setelah
Berolahraga pagi di lapangan Gasibu Bandung, Ganjar menghadiri acara Halal Bihalal Kades.
Se-Jawa Barat di kawasan Pacuan Kuda Sukamiskin, Minggu siang. Dalam sambutannya, Ganjar yang
Merupakan Ketua Dewan Pembina Perkumpulan Aparatur Pemerintah Desa Seluruh Indonesia.
Atau Papdesi meminta para kades untuk memiliki jiwa anti korupsi dan tulus melayani rakyat.
Yang kemudian bisa kita dorong, karena menurut saya sudah cukup lah, latihannya sudah cukup panjang.
Mestinya laporan gampang, penggunaannya bisa lebih luas. Cuma saya ingatkan, tidak.
Korupsi. Pesan betul saya. Jangan korupsi. Kalau itu tidak dilakukan, udah ada kepercayaan pasti muncul.
Sementara itu bakal capres yang diusung Koalisi Perubahan yang berisikan Nasdem, Demokrat, PKS, Anies.
Baswedan hadir dalam acara Halal Bihalal Ormas Bang Japar yang berlangsung pada Sabtu di Gor.
Ciracas, Jakarta Timur. Ormas yang diketuai oleh anggota DPD RI Fahira Idris ini merupakan bagian
Dari relawan pendukung Anies saat Anies mencalonkan diri jadi Gubernur DKI Jakarta.
Pada Pilkada 2019 lalu. Tim Liputan CNN Indonesia.